Bener-bener lu pade ya. Pas banget gua.
Lagi lapar. Sini nasinya. Ngapain? Taruh PA jangan di sini. Jangan bikin rusuh lagi. Aduh, beli sendiri dong. Beli sendiri? Iya, Bang, ini kita. Kan gua lapar. Gua mau makan.
Jadi diriku ini. Oh ya, BTW.
Pecinya Asun.
Kenapa nggak lu orang aja yang kena ketangkep di sini? Oi panci.
Apa tuh artinya? Artinya.
Jadi sempurna, permata indah. Woi, nih nasi bungkus. Akhirnya kita bisa makan juga. Yuk, makan yuk. Ayo, ayo, ayo, makan, makan, makan. Iya. Ah.
Ngapain tuh bocah-bocah?
Wah, bener-bener lu pade ya. Wah, pas banget gua.
Kan gue lapar.
Gue mau makan. Itu kan.
Udah sini gaji gua.
Kenapa lu pada? Capek, Bang, capek. Iya, sama, aneh juga capek. Ayo udah dah, gini aja dah, biar nggak sama-sama capek.
Temen lu sekarang sama gua. Tolongin, tolongin. Lu kasih tuh nasi sama gua. Kalau enggak temen lu tinggal sejarah.
Nih, bau banget lagi temen lu. Buru mandi temen lu. Akhirnya Bang Baron mendapatkan nasi juga.
Tanpa harus kerja.
Orang lagi tidur malah dibangunin.
Membersihkan kandang lu.
Eh, anak-anak kurang ajar.
Masuk semua, masuk, masuk.
Masuk, masuk, masuk, masuk.
Mana spraynya?
Pasti orang kurang ajar ini buat kayak gini.
Sesuka hatimu engkau.
Orang kecit-kecit amat sih.
Jangan pada tengungun-ngungun begitu apa?
Mpok bukan orang gila.
Aku udah tahu.
Ini empok tukang cuci.
Mau tahu namanya siapa?
Kalau manggil gerohin baik, gerohin, gerohin.
Ini Lena, Pak De.
Iya Len, ada apa?
Pakde, gimana kabar Pakde sama Haikal?
Sehat, sehat, semuanya sehat.
Baik-baik aja di sini.
Udah Ledang, gak usah khawatir.
Kok perasaanku nggak enak ya, Pakde?
Aku khawatir ada apa-apa sama Haikal.
Takut Haikal bikin ulah lagi.
Pokoknya Haikal sehat aja.
Pakde mau ini.
Itu suara apa ya, Pak Deh?
Ya udah, Pak De.
Aku titip Haikal ya, Pak De.
Terima kasih banyak, Pak De.
Kuping aja yang dipakai nelfon.
Matanya jangan dipakai nelfon juga.
Supaya bisa ngeliat ke depan.
Mata jangan telepon juga.
Nah gitu ya.
Kayak bajak laut.
Kenapa ngelihat saya seperti itu?
Sepertinya Pak De ini lagi banyak masalah.
Kayak lagi ada yang dipikirin.
Kuning, hijau warnanya tuh.
Wah, bisa aja Pak Ustadz ah.
Jujur sama saya, Pak De.
Apa yang lagi Pakde pikirin?
Ini masalah Haikal, Pak Ustadz.
Karena kan sering banget gitu.
Pasti masalah Haikal.
Daripada Pakde mikir Haikal terus.
Lebih baik Pakde ikut sama saya.
Ke sebuah ruangan yang agak gelap.
Tapi niscaya bisa membuat hubungan pertemanan kita semakin akrab.
Dan dengan ditemani oleh secangkir gelas berwarna gelap.
Yang rasanya sangat amat sedap.
Itu artinya ke dapur yuk ngopi.
Itu dia cerdas.
Kal, kayaknya roti enak banget, Kal.
Tapi gara-gara si Baron itu jadi lapar.
Gue cuma bilang itu roti enak.
Ya emang semua roti enak.
Emang dikata nggak enak apa semua roti?
Lebih baik kita lapar daripada kita kenyang makan bareng curian.
Kita yang nggak usah di sini lagi.
Siapa tahu ada yang bisa kita kerjain.
Terus kita dapat duit.
Nggak kelaparan lagi.
Si Ipan ke mana ya?
Emangnya kenapa sih, Pan?
Udah, diem aja, ngumpet aja.
Ini Muria yang roti tadi.
Enggak, gue beli.
Beli dari mana lu aja kagak punya duit.
Larinya kenceng banget ya.
Oh, jadi kalian di sini?
Ngejar roti gua ya?
Ini buktinya nih.

Sembarang.